Menteri Sosial Tri Rismaharini merasakan guncangan gempa susulan di Mamuju pada Sabtu pagi.
Risma yang tengah berada di Bandara Tampa Padang Mamuju langsung mencari lokasi aman saat gempa.
Gempa yang terjadi pada Sabtu pagi bermagnitudo 5 dan pusat darat 20 km timur laut Majene dengan kedalaman 10 km.
Mensos Risma berada di Mamuju untuk meninjau korban gempa Majene.